Apa yang udah kamu lakuin sama aku, ha?
Nggak mungkin. Lo pikirnya lo bawa perempuan gini terus nggak lo apa-apain, ya?
Kamu keterlaluan aja.
Gak nyangka kamu tuh bener-bener bikin malu ya.
Enggak.
Iya.
Kok di sini Iko?
Ya, motor gue ngadat lagi.
Ya ampun, gimana dong? Kita kan ini buru-buru, Diego.
Ah, elah nggak bisa nyala lagi.
Udah, mendingan kita naik taksi aja. Yuk.
Ih, taksi mana ada jam segini.
enggak enggak pasti ada pasti ada coba tungguin
Tuh, tuh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Подожди.
Udah gampang. Raja! Mona!
Raja, eh Mona. Eh, mau apaan maksudnya? Hah? Lu bawa Mona sini maksudnya apaan? Hah?
Diego, gue gak tau gue sama Mona ada di sini.
enggak mungkin lo gak tahu ani ini pasti lo sengaja kan
Gue gak tau beneran, gue gak tau, sumpah.
Raja, kamu keterlaluan!
Kurang ajar banget ya kamu.
Apa yang udah kamu lakuin sama aku, ha?
Enggak mungkin. Lo pikirnya lo bawa perempuan gini terus nggak lo apa-apain, ya?
Kamu keterlaluan aja.
Tante gak nyangka kamu tuh bener-bener bikin malu ya.
Kalau memang kalian semua nggak percaya, saya akan tanggung jawab.
Lo itu udah nodain Putri dan sekarang lo jebak gue.
Mona, sumpah aku gak ngejebak kamu.
Apalagi kalau aku harus nodain kamu, itu nggak mungkin.
Kamu bilang aku nyakitin Putri, nodain Putri.
Kamu kan gak kenal sama Putri.
Ya ampun, kenapa aku bisa keceplosan kayak gini?
Padahal kan aku udah berusaha hati-hati.
Apalagi kalau bicara sama raja.
Gak penting Mona tahu dari mana kamu pernah nyakitin Putri.
Yang penting sekarang adalah bagaimana kalian berdua bisa ada di sini, di kamar hotel ini.
Tante, saya udah bilang saya nggak tahu.
Sumpah saya nggak tahu kenapa saya di sini sama Mona.
Seingat saya dan Mona tadi minum di kafe.
Saya bangun, saya ada di sini sama Mona.
Udahlah, jangan banyak alasan.
Jadi maksud kamu, sekarang kamu lagi nuduh orang yang lagi ngerjain kita?
Aku serius, Mona. Kayaknya ada yang adu domba kita.
Tapi aku nggak tahu siapa orangnya.
Dan aku akan temukan orang itu.
Clara, jangan-jangan ini ulah kamu ya?
Karena kamu mau banget bikin anak saya malu.
Tante tuh kalau ngomong tuh dipikirin dulu dong, Tante. Jangan asal nuduh kayak gitu.
Wah, masih bisa ngomong lagi. Masih bilang menuduh, jangan fitnah.
Padahal semua orang juga tahu kamu yang paling memungkinkan menjebak Mona dengan Raja.
Kamu satu-satunya orang yang paling benci sama Mona.
Tante, kalau ngomong tuh pikirin dulu dong, Tante.
Tante tahu kan kalau saya ini cinta banget Tante sama Raja dan saya juga benci banget Tante sama Mona.
Gak mungkin saya ngebiarin mereka berdua ada di sini, Tante.
Masih bisa ngeles ya kamu ya? Hah? Masih bisa ngeles?
Cuma satu jawabannya.
Mama juga jadi curiga nih sekarang. Jangan-jangan emang bener kamu lagi.
Mama. Kamu lihat sendiri kan? Mama kamu sendiri aja gak percaya sama kamu.
Awas ya kamu, kalau kamu adalah pelakunya.
Aduh, gimana ini?
Citra, boleh saya pinjam teleponnya?
Halo, ya. Boleh tolong masuk ke kamar 515 ya? Tolong cepat. Saya mau komplain. Ya, sekarang juga.
lihat ini rumahnya
Makasih.
lihat ini rumahnya
Saya dan Mona duduk di restoran ini. Sampai datang pelayan nganter minuman, terus kami minum.
Dari situ kepala saya pusing banget. Yang saya nggak habis pikir, kenapa bangun-bangun saya ada di kamar hotel.
Saya nggak suka kalau misalkan saya diperlakukan seperti ini. Saya minta pertanggungjawaban dari restoran ini ya.
Maaf, Pak, kalau soal itu saya tidak tahu menahu, Pak.
Oh, gak tahu menahu bukan berarti bisa lepas tangan gitu aja loh, Pak.
Enak aja, udah bikin orang celaka, mau cuci tangan lagi.
Gini deh, Pak, saya minta semua waiter yang ada di sini untuk dikumpulkan semua di sini.
Bu Andis bener. Tolong Pak, panggil semua waiternya.
Diego, Diego, kamu harus bantuin aku, Diego.
Males gue, soalnya gue tau ujungnya pasti bakal gimana.
Udahlah, mendingan ya kalau menurut gue, mendingan lo ngaku aja.
Daripada repot-repot tuh nyari alasan, ya kan?
Ya lo gak boleh kayak gitu dong.
Ini kan jelas-jelas semua ini tuh salahnya Tante Andis.
Udah ngaku aja sana.
Ini, Pak. Ini yang nganter minuman ke kita.

dan saya juga tau tante

Hei!
Woi.
jaga itu mulutnya

tante andis jangan
tante andis jangan
Tante.
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
Ibu Citra.
tante andis jangan
Ya, tolong jelaskan.
Tuduhan.
Ini.
tante andis jangan
Sama dia?
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
Ya, jaga.
Itu mulutnya.
Gak suka.
tante andis jangan
好。
tante andis jangan
tante andis jangan
tante andis jangan
Tante Andis.